Oke, setelah Sunda Empire dan Keraton Agung Sejagat ya, ada lagi nih kerajaan halu kalau kata netizen, halusinasi.
King of the King menghebohkan warga kota Tangerang, Banten.
Nah, dalam sebuah spanduk bahkan King of the King mengklaim bisa melunasi utang-utang di Indonesia nih.
Nah, bergabung bersama kami untuk membahas itu ada Asvi Warman Adam, sejarawan LIPI.
Mas Asfi, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Mas Asfi, kalau kita lihat dari banyaknya kerajaan fiktif yang belakangan muncul di Indonesia.
Nampaknya ada literasi sejarah yang menyimpang begitu.
Ternyata sudah dikonsumsi lama oleh banyak masyarakat di Indonesia.
Mas Asfi melihat ini seperti apa sih?
Saya melihat bahwa kerajaan-kerajaan itu kan sudah lama ada di Indonesia. Gitu.
Tapi dengan proklamasi 17 Agustus tahun 45, berarti kerajaan-kerajaan itu melebur.
Bagian dari Indonesia.
Nah, belakangan ini muncul kerajaan-kerajaan fiktif ya, kerajaan-kerajaan baru.
Yang menurut saya itu terbagi dari tiga ya.
Pertama, kerajaan yang mempunyai motif pariwisata gitu.
Misalnya di Jipang, Blora gitu.
Yang ingin mengangkat seorang tokoh di daerah itu, Adipati Jipang.
Dan memperingati apa namanya itu kehadirannya ataupun perannya di dalam sejarah.
Jadi tujuannya itu ya antara lain untuk apa namanya itu dalam kaitannya dengan pariwisata.
Itu boleh-boleh saja.
Yang kedua itu kerajaan Keraton Sejagat.
Ini modusnya penipuan ya?
Motifnya penipuan, pengumpulan uang.
Dan diimingi dengan janji-janji bahwa mereka akan dapat gaji.
Dan mereka mempunyai harta yang tersimpan di luar negeri dan semacamnya.
Nah, yang ketiga, ini menurut saya yang lebih berbahaya itu mempunyai motif tertentu.
Seperti bukan kerajaan ya, tapi negara rakyat Nusantara yang mengutuk NKRI.
Yang mengatakan NKRI itu sudah gagal.
Yang mengatakan bahwa Sumpah Pemuda itu tidak ada.
Agustus 45 itu kecelakaan sejarah.
Nah, ini digunakan untuk mengkritik bahwa pembangunan yang dilakukan oleh pemerintah ini tidak berhasil misalnya.
Ini menurut saya wacana semacam ini jelas dimanfaatkan oleh kepentingan tertentu gitu.
Karena kalau kita lihat negara rakyat Nusantara itu di belakangnya ada bendera yang mirip dengan bintang kejora gitu.
Nah, dikatakan juga bahwa negara rakyat Nusantara ini berbeda dengan

Jadi kita sudah bisa menduga ini siapa yang berada di balik wacana semacam ini.
Nah, sekarang juga kalau ada wacana bahwa ada sebuah kerajaan yang bisa melunasi utang Indonesia.
Ya, tentu kita menganggap itu sesuatu yang tidak mungkin ya.
Tapi di samping itu juga mungkin tujuannya untuk mengkritik pemerintah ini bahwa dari masa ke masa itu berhutang terus gitu.
Tapi ada sebagian orang yang kemudian meyakini bahwa Indonesia masih punya harta karun Nusantara.
Iya, keyakinan itu ada dari waktu ke waktu ya.
Karena apa ya, ini sifat orang Indonesia juga yang percaya kepada Ratu Adil.
Percaya kepada akan datang tokoh yang luar biasa nanti yang akan menyelamatkan Indonesia.
Dan bahwa kita mempunyai harta yang tersimpan.
Misalnya ada harta Soekarno di Swiss misalnya yang bisa dicairkan.
Beberapa tahun yang lalu ada buku.
Harta amanah Soekarno gitu.
Tapi jelas di situ tidak ada buktinya gitu.
Bahwa memang ada harta Indonesia di Swiss gitu yang dimiliki oleh proklamator Indonesia gitu.
Nah, penipuan semacam ini ya di satu sisi mungkin bertujuan untuk mendatangkan uang bagi dari pengikutnya.
Tetapi di sisi yang lain juga merupakan kritik terhadap.
Pemerintah Indonesia gitu yang memiliki utang gitu.
Dan ini kerajaan ini bisa melunasi utang itu.
Oke, kalau dari LIPI sendiri penelitian mengenai kerajaan-kerajaan fiktif ini sudah berapa banyak sih maksudnya yang terdeteksi begitu?
Kami tidak melakukan penelitian yang khusus mengenai kerajaan baru ini ya.
Tetapi saya secara pribadi itu mengamati bahwa kerajaan-kerajaan ini fiktif ini.
Akan terus muncul selama pihak keamanan itu dia bertindak gitu.
Nah, tindakan itu sudah diambil itu dengan menahan ya raja atau ratu dari Keraton Sejagat gitu.
Demikian juga dengan pimpinan dari Sunda Empire itu sudah ditahan dan mungkin akan segera diadili gitu.
Kalau itu tidak dilakukan, ya akan muncul lagi orang menganggap bahwa ini sesuatu yang sah sah saja mengatakan hal yang demikian gitu.
Artinya publikasi dari.
Dari pihak kepolisian mengenai para petinggi-petinggi keraton ataupun kerajaan fiktif ini.
Semoga bisa jadi kesadaran untuk para pengikut yang mungkin belum terdeteksi sampai sekarang ini dari kerajaan fiktif di Indonesia.
Mas Asvi Warman Adam, sejarawan LIPI, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.